Dan hari ini tim advokasi Baik Nuril mendatangi kantor staf Presiden.
Guna menyampaikan petisi pemberian amnesti kepada Baik Nuril.
Dalam pertemuan itu, tim advokasi meyakini pemerintah akan memberi amnesti kepada Baiq Nuril.
Kedatangan tim advokasi Baik Nuril disambut oleh Deputi 5 Kantor Staf Presiden.
Jaleswari Pramodiawardhani, dan dalam pertemuan yang berlangsung tertutup ini,
Dibahas soal kemungkinan dikabulkannya amnesti bagi Baik Nuril oleh pemerintah.
Tim advokasi meyakini Presiden akan menandatangani rekomendasi amnesti.
Yang sudah dibuat oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Baik Nuril saat ini juga sedang menunggu waktu untuk bertemu langsung dengan Presiden Joko Widodo.
Seharusnya begitu, seharusnya begitu.
Jadi sudah tidak ada perdebatan dan beberapa hari kemarin kita sudah.
Sebetulnya kita sudah ada FGD ya dengan tim ahli dari Kumham.
Kami pakar-pakar juga sudah mengatakan bahwa tidak ada halangan mestinya kepada Pak Presiden.
Dan ini perlu ditegaskan bahwa Pak Presiden.
Tidak melakukan intervensi sama sekali karena upaya hukum dan proses hukum.
Di sistem peradilan pidana kita sudah selesai.
Jadi Pak Presiden Joko Widodo sama sekali tidak melakukan intervensi.
Dan ini merupakan bagian kewenangan beliau dan tanggung jawab beliau sebagai kepala negara.
Untuk memberikan amnesti kepada Ibu Nuril.
Semua kan sebuah proses yang baik ya.
Di mana mekanisme hukum dijalankan dengan baik oleh kawan-kawan yang baik.
Apa namanya, lawyer dan kawan-kawan yang mendampingi selama ini.
Dan soal pertemuan dengan presiden.
Saya rasa ini harus menunggu jadwal Presiden.
Karena kami di kantor staf kepresidenan ini menerima kawan-kawan adalah
Juga arahan dari Kepala Staf Kepresidenan.